Di balik polemik penggunaan skuter dan motor listrik di jalanan ibu kota,
Banyak yang menganggap keberadaannya mampu menjadi solusi.
Untuk mengatasi kemacetan di ibu kota Jakarta.
Makanya tidak heran kalau ada yang mungkin memilih menggunakan transportasi yang ngehits ini.
Yang kekinian ini sebagai alternatif transportasi di jalanan ibu kota.
Sudah hadir bersama saya sore hari ini ada pengguna dari skuter listrik atau e-scooter.
Halo, wah kayak saya punya tamu jauh ya.
Oke, dia muter-muter ke sini.
Apa kabar? Ada Mas Rio, Ada Nurio dan juga ada Mas Adil. Yes, Rio.
Apa kabar, Mas? Thank you banget.
Jadi ini dari rumah ke studio CNN pakai ini?
Oh enggak, kirain kirain.
By the way sebenarnya oke, ini kan penyebutannya e-scooter ya.
Atau skuter listrik ya.
Kalau Mas Adris dan juga Mas Rio udah berapa lama sih pakai e-scooter ini?
Kalau saya pakai ini baru 2 bulan lah.
Oh, baru 2
Baru 2 bulan.
Oke, kalau Mas Rio juga sama?
Oh, nah, kenapa akhirnya 2-3 bulan yang lalu kayaknya kepincut?
Kayak asik juga nih kalau misalnya beli atau pakai si e-scooter ini.
Misalnya di jalan raya misalnya yang macet gitu kan, ada trotoarnya lebar.
Ini enak pakai ini sih, lebih cepat gitu.
Nggak kena macet, nggak ini.
Lebih ringkas ya.
Tadinya untuk area sekitaran kantor, maksudnya kayak ke Indomaret atau ke mana gitu.
Beli apa-apa enak pakai ini.
Tadinya cuman pakai misalnya buat makan siang gitu atau misalnya apa janjian ngopi gitu ya sama temen.
Nah, sekarang apa juga dari rumah ke kantor gunain e-scooter?
Oke, jadi hanya berarti ditaruhnya di kantor dong?
Iya, betul. Karena kantor.
Ke kantor.
Terus kalau misalnya weekend sekarang kan zaman kayak Car Free Day gitu, itu juga masih dipakai juga?
Enggak, kalau di Car Free Day kalau saya nggak pakai karena kan banyak yang jalan tuh.
Jadi sebenarnya nggak nyaman pakai electronic scooter.
Udah pernah coba?
Udah pernah.
Udah pernah coba jadi emang.
Nggak aman sih menurut saya.
Nggak aman dan tidak nyaman.
Baik untuk si penggunanya, si pengguna skuter listriknya dan juga untuk orang-orang pejalan kaki itu.
Pernah nyoba juga, Mas Rio?
Kan ya kalau yang hari biasa gitu, kayak weekdays, mungkin kalau kayak tadi yang aku bilang.
Break makan siang kan orang pada mobilitasnya ya masih pakai kendaraan.
Kalau Car Free Day kan mereka lebih ke olahraga jalan ya dan jalan kaki.
Sementara kecepatan ini lebih cepat daripada itu, kita mau ngapain?
Berapa sih kecepatannya ngomong-ngomong?
Kalau ini kan tidak nggak di limit, ini bisa sampai 40, tapi kalau kita main biasanya.
Tapi kalau kita main biasa sampai 20 aja udah cukup banget.
Kenceng. Udah kenceng banget.
Dan ini berarti untuk penggunaannya gini, mungkin kelihatannya kan gampang.
Ini juga kadang-kadang yang jadi problem ya, yang jadi masalah orang-orang yang kelihatannya biar kayak Instagramable aja gitu.
Sekarang kan nyobain skuter listrik kan lagi misalnya Car Free Day atau nggak.
Car Free Day kan juga sebenarnya kayak di jalanan protokol tuh sekarang banyak banget.
Tapi sebenarnya edukasi penggunaannya gimana sih?
Atau memang harus belajar dulu, nggak bisa asal main jegrek foto, taruh Instastory gitu?
Saya sih harusnya belajar dulu. Kita harus benar-benar tahu nih.
Kondisi skuternya seperti apa, terus.
Beda-beda maksudnya setiap skuter itu?
Beda, ada yang kalau gini tipenya kan dia lebih ringan tapi dia ininya kecil nih, apa, pendek stangnya. Stangnya.
Jadi dia untuk handlingnya lebih agak susah. Harus susah.
Kalau yang kayak gini, stangnya lebih Kalau ini lebih aman.
Lebih panjang, lebih enak.
Tapi mungkin setelah kita commercial break dulu ya.
Kita nanti masih akan berbincang dengan dua pengguna skuter listrik, ada Mas Adi dan juga ada Mas Rio.
Tapi kita akan break terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, kita akan kembali di Indonesia Newsroom.
Anda masih di CNN Indonesia Newsroom.
Dengan Mas Adil dan juga Mas Rio, dua pengguna elektronik skuter atau skuter listrik ya.
Nah, Mas, sekarang ini kan terlepas dari kemarin ada kejadian, ada kecelakaan ya, insiden kecelakaan kemarin gitu.
Skuter listrik ini dan juga motor listrik diklaim sebagai salah satu alat transportasi yang bukan alat.
Ya bisa masuk alat transportasi lah yang bisa mengatasi solusi kemacetan.
Artinya orang ke kantor mungkin pilihannya kayak Mas tadi gitu.
Walaupun Mas Adi juga nggak.
Pakai ini ke kantor, tapi lebih ringkas, lebih gampang, lebih efisien, lebih efektif.
Apakah memang melihatnya juga seperti itu atau sekarang juga lebih banyak kemakan orang kayaknya emang cuman gaya-gayaan doang gitu, emang cuman ngetren-ngetrenan doang gitu?
Sebenarnya sih memang lebih enak kayak gitu.
Kalau ngetren-ngetrenan sih saya rasa enggak sih ya.
Kalau saya makainya juga sebenarnya untuk kebutuhan juga gitu loh.
Oke, edukasinya itu memang belum tersampaikan dengan baik.
Mungkin gini, secara infrastruktur trotoar untuk pengguna skuter listrik atau motor listrik memang tidak ada sampai dengan sekarang.
Taruhlah ya kayak misalnya di jalanan sepanjang jalanan Sudirman yang ada kan masih jalur sepeda kan.
Sehingga kadang-kadang orang mainnya ya di tempat pejalan kaki gitu, yang justru membahayakan entah dia sadar atau nggak sadar gitu.
Ngelihatnya gimana, Mas?
Kalau saya ngelihatnya ya kalau di.
Maksudnya di jalan apa?
Kalau memang itu kita makainya di jalur sepeda sih aman aja.
Cuma ya pasti kita tetap mainnya harus di situ lah ya.
Kalau memang ada pejalan kaki ya mau nggak mau kita ngebel.
Memang seaman itukah menggunakan skuter listrik di pinggiran jalan?
Atau memang harusnya skuter listrik tidak digunakan?
Jadi memang mainnya ya kayak misalnya di parkir timur atau misalnya di GBK yang jauh dari kemacetan, jauh dari mobil gitu.
Kalau menurut saya sih, ya tadi yang dibilang sebagai salah satu opsi transportasi ya.
Kalau dipakai buat di satu tempat aja buat rekreasi jatuhnya.
Kalau saya percaya ini bisa jadi salah satu opsi untuk transportasi lah.
Jadi kalau rencananya mau dibatasin atau dilarang gimana?
Ya kalau udah dilarang mau gimana, kita ikutin aturan dong.
harus ikutin aturan ya
Mungkin kita juga di ujung telepon saya sudah ada salah satu pengamat transportasi.
Ada Pak Darmaning Tias mungkin yang juga sudah bergabung.
Sudah gabung Pak Darmaningtyas, selamat sore.
Ya, selamat sore.
Iya, Pak Darmaning Tias, di studio saya sudah kedatangan dua skuter listrik beserta penggunanya maksudnya ya.
Bukan skuternya doang.
Tapi kita ngomongin polemik penggunaan skuter listrik lah.
Pasca insiden kecelakaan kemarin itu.
Melihatnya seperti apa sih Pak?
Memang ini harusnya jadi solusi?
Atau memang harus dibatasi?
Ya, sebenarnya kan ini memang fenomena baru ya.
Saya kira tidak hanya di Indonesia, tapi juga di negara-negara maju.
Jadi ini memang satu fenomena baru di dalam transport.
Nah, tentu sebagai satu alternatif solusi bertransportasi.
Maka yang diperlukan bukan pelarangan tapi pengaturan.
Tapi memang saya selalu mengatakan memang harus didefinisikan jenis kelaminnya dulu gitu.
Artinya ini angkutan sarana transportasi untuk melakukan mobilitas dari satu tempat ke tempat lain.
Atau dia alat transportasi di ruang ruang rekreatif gitu loh.
Ruang-ruang rekreasi gitu.
Nah, kalau dia sebagai angkutan umum.
Sebagai sarana transportasi untuk melakukan mobilitas harian.
Yang mungkin dalam transport sering dipakai istilah first dan last mile gitu ya.
Awal dan akhir perjalanan.
Nah, tentu itu harus didukung dengan infrastruktur yang memungkinkan.
Nah, itu menyambung pertanyaan saya Pak Darmaning Tias berikutnya.
Tadi kan Pak Darmaningtyas menyinggung terkait dengan aturan.
Tapi terlepas dari aturan penggunaan, bagaimana juga kita melihat tatanan aturan mengenai infrastruktur.
Yang akhirnya bisa menjadi wadah skuter skuter listrik ini atau motor motor listrik ini warawiri di jalanan gitu.
Kita lihat selama ini kan memang belum ada pakemnya nih Pak Darmaning Tias.
Apakah memang jenis skuter listrik, motor listrik ini memang cocok untuk nantinya dijadikan sarana transportasi?
Misalnya kita lihat juga edukasinya kayak kemarin banyak laporan, banyak bukti juga.
Jpo jadi rusak nih gara gara orang orang yang pakai skuter listrik gitu.
Nah gini, seharusnya itu kalau kita lihat karakternya ya.
Karakter itu apa ini kecepatan sebagainya ya.
Itu memang harusnya dia itu hanya menjadi.
Angkutan di awal perjalanan dan akhir perjalanan atau ya yang saya sebut tadi.
Karena dia sebetulnya hanya mengantarkan orang dari rumah ke moda angkutan umum massal atau sebaliknya setelah turun dari angkutan umum massal.
Maka mestinya itu dia hanya berjalan di.
Titik-titik tadi itu. Tetapi celakanya itu yang justru.
Infrastruktur yang jelek itu ada di first dan last mile tadi.
Sehingga yang seharusnya menjadi berfungsi sebagai first dan last mile juga tidak bisa optimal.
Sehingga kalau saya menilai sih sekarang ini baru dalam taraf rekreatif.
Jadi banyak pengguna, tapi sifatnya itu sebetulnya.
Artinya kita bisa mengatakan bahwa itu minat masyarakat besar apa itu kan sejauh mana pasarnya.
Jangan-jangan yang ada baru sewa kan gitu.
Artinya kalau baru sewa sebetulnya orang itu baru taraf rekreatif.
Dia ingin mencoba-coba dulu gitu ya.
Mungkin Mas Adi dan kawan-kawan itu mungkin sudah mencoba menggunakan sebagai sarana angkutan.
Tapi sarana bertransportasi.
Tetapi itu berapa persen gitu dari jumlah pengguna yang besar itu gitu loh.
Makanya menurut saya memang ini harus diatur beneran.
Ini posisinya mau di mana, ditempatkan sebagai apa.
Kalau itu ditempatkan sebagai sarana feeder atau angkutan pengumpan.
Seseorang melakukan perjalanan dari rumahnya menuju ke
Halte angkutan umum atau ke stasiun atau sebaliknya.
Setelah turun dari halte atau dari stasiun lalu nyambung.
Nah, bisa nggak itu dibawa di kendaraan kan gitu.
Terus infrastrukturnya cukup enggak gitu.
Kan agak susah kalau misalnya taruhlah dari Kalibata mau ke Semanggi sajalah.
Nah, itu saya kira kan agak susah gitu loh.
Mungkin jauh lebih realistis naik sepeda gitu.
Daripada naik skuter itu.

Ini yang saya kira problem.
Sehingga yang diperlukan adalah pengaturannya. Gitu. Kalau saya sih sebetulnya untuk tahap awal mungkin menjadi sarana transportasi di tempat-tempat rekreasi dan olahraga.
Itu dulu aja ya.
Tapi untuk ke depannya pasti sudah harus clear DNA-nya.
Pengoperasian aturannya seperti apa.
Terima kasih Pak Darmaning Tias sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Itu tadi salah satu pengamat transportasi.
Kalau dari Kalibata ke Semanggi agak susah gitu.
Mungkin lebih proper ya kalau misalnya naik sepeda.
Apa itu juga yang kemudian menjadi alasan mas-mas ini tidak menggunakannya untuk ke kantor gitu kan?
Jadi memang ya udah taruh di kantor aja kalau ngopi-ngopi lah.
Atau misalnya makan siang gitu.
Karena pertama tadi segi keamanan di jalanan itu nggak mendukung sekali.
Seperti contohnya Kalibata ke Semanggi tadi benar-benar nggak ada lah ya.
Kalau kita bisa bilang mana lagi pembangunan jalur LRT itu ya pasti udah nggak bisa.
Yang kedua, capek, Mbak.
Berdiri nih soalnya.
Kalau dari Kalibata ke Semanggi sih capek loh.
Mas Adi juga punya alasan yang sama, logika yang sama.
Memang nggak aman juga.
Pernah ya nggak sih apa dapat insiden yang nggak ngenakin, misalnya lagi jalan terus mungkin keserempet.
Atau mungkin misalnya.
Ini orang gitu.
Pernah sih kalau pas jalan gitu, pas lagi rame gitu ya.
Ya kita nggak mau udah pelan harus berhenti turun lagi.
Pernah juga nyerempet juga pernah.
Makanya pas sudah ngempet, wah berarti memang udah nggak aman nih.
Kalau memang untuk rame gitu.
Edukasi penggunaannya kan nggak cuman gimana, oke bisa beli, bayar, pakai, ya udah gitu.
Gaya, oke kita jalan gitu.
Cuman kan nggak cuma nyampe di situ.
Edukasi penggunaan adalah bagaimana itu tadi.
Namanya.
Kemudian terus habis itu apakah memang kayak kemarin tuh misalnya kasus ini ya.
Boleh ke belakang nih Mas, kita lihat juga regulasi penggunaan skuter listrik.
Nih, hanya boleh melaju di jalur sepeda.
Nggak boleh di JPO, di JPO.
Terus waktunya juga dibatasin.
Kecepatannya maksimal 25 km per jam.
Usia pengguna dibatasi 18 tahun ke atas.
Tapi kita lihat kalau dari beberapa poin ini.
Toh juga kenyataannya buktinya banyak banget.
Skuter listrik kita tahu dipakainya sama dua orang.
Mending dua-duanya yang mungkin ABG atau remaja.
Tapi kadang satu bapaknya orang dewasa, satu anak kecil.
Jadinya kan melanggar gitu.
Atau mungkin misalnya juga yang paling kentara terakhir nggak boleh melintas di JPO.
JPO jadi rusak kan gara-gara itu.
Kalau saya sih ya memang benar.
Kalau misalnya berdua itu nggak aman kita.
Saya aja udah pernah mencoba untuk berdua memang nggak stabil.
daerahnya kita buat belajar nggak apa apa
Tapi kalau lagi rame itu nggak aman lah.
Apalagi kalau misalnya kita hanya untuk mencoba-coba.
Belum tahu banget karakter skuternya seperti apa sih.
Oh, karena ke setiap skuter beda-beda ya?
Ada yang ya itu misalnya yang kecil stangnya.
Kan semua orang nggak tahu kok ini mau panjang, taunya make aja.
Tapi ternyata yang lebih pendek itu lebih tidak stabil.

oh itu orang orang yang berpengalaman

Itu orang-orang yang pakai skuter listrik cuma bisa bikin rusak.
oh itu orang orang yang pakai skuter listrik cuma bisa bikin rusak

Yang tadi yang JPO sih mungkin yang.
Lihat nggak kemarin kan? Ya.
Kita juga pernah ya. Ya, pernah.
Coba ke Semanggi pas mau baliknya.
Sorry, ke Sudirman, Senayan malah.
Baliknya ya mau nggak mau lewat JPO.
Ya, tapi kita tenteng sih.
Jadi nggak dinaikin.
Mungkin karena bebannya berlebihan kalau kita naikin pakai roda juga.
Jadi mungkin makanya compel-compel tadi.
jadi mungkin makanya compel compel tadi ya
tapi menurut saya sih
tapi menurut saya sih
Nggak masalah kalau kayak sepeda juga, kalau ditenteng lewat JPO seharusnya nggak jadi masalah ya.
Oke, dan mungkin juga ada beberapa.
Kalau di JPU kan jelas ada apa stikernya ya, ada gambarnya.
Kan nggak boleh skuter listrik lewat kan.
Cuma mungkin ada beberapa aturan juga yang kadang-kadang.
Kayak tadi saya ngobrol, ternyata kalau nyebrang di zebra cross.
Dan ternyata memang harusnya ditenteng.
Ya, lebih aman ditenteng.
Kita berjalan karena kan itu nyebrang juga nggak yang Banyak banyak yang berjalan. Barengan orang jalan.
Lebih baik kalau di zebra cross ya kita ikut jalan aja nyebrang gitu. Dan kita gunain lagi pada saat sudah.
Nggak terlalu rame baru kita pakai lagi. Oke. Gitu. Seberapa banyak sih sebenarnya pengguna
Skuter listrik sekarang kayak juga ada komunitas ya kan? Kalau komunitas sih sampai sekarang kita nyari belum.
Ada katanya. Tapi memang yang banyak dilihat di jalanan yang nyewa itu ya dari provider elektrik.
Skuter itu. Nah, itu memang agak nggak kekontrol kalau menurut saya pemakainya ya. Dari ya bisa.
Dilihat sendiri sih dari anak-anak sampai bapak orang tua juga yang pakai. Ini kayaknya nggak afdol kalau nggak saya.
Cobain, boleh dicobain ya. Boleh banget. Nanti kalau misalnya rusak-rusak dikit, klaimnya ke CNN ya, Mas. Iya.
Produsernya. Yang mana yang lebih gampang sebelum sambil kita closing? Ini yang lebih gampang.
Ini nggak apa-apa pakai high heels ya? Nggak apa-apa. Ini Oh, nggak aman, Nyeker aja, nyeker. Nggak aman sih sebenarnya pakai iya. Nyeker Aman, boleh. Nyeker boleh. Tapi jangan ditiru ya penonton ya. Nggak boleh, tetap harus.
Harusnya sih pakai sneakers ya. Harusnya pakai Pakai sepatu, terus habis itu helmet, ya kan? Sepatu, sepatu. Ya, harus pakai helm. Helmet, terus habis Didorong.
Oke, ini dorong dulu, meluncur dulu. Meluncur dulu. Ya, baru digas. Wow. Bisa? Emang maaf ya, ini studionya juga seadanya soalnya nih. Agak sempit. Oke, Mas sambil Oke, nih.
Ngobrol deh, apa kalau misalnya si skuter listrik itu menurut Mas Rio dan juga Mas Adli memang cocok nggak?
Sih buat dipakai di Jakarta? Untuk yang jarak-jarak dekat menurut saya sih cocok. Tapi ya untuk yang jarak jauh masih.
Belum lah ya. Cocok? Kalau menurut saya, dibanding pakai motor ke warung sih, mending naik ini ke warung kan. Kalau menurut saya ya, gitu sih. Oke, sip, sip, sip, sip, sip. Thank you.
Akhirnya ngerasain mungkin selama ini juga ya itu tadi nggak segampang itu ternyata menggunakan si.
Skuter listrik ini. Mungkin kebayangnya kayak pakai sepeda, tapi ternyata belajar sepeda juga susah.
Kan. Nah, jadi kalau misalnya buat teman-teman di rumah atau yang lagi nonton mau cobain skuter.
Listrik memang nggak langsung bisa main di jalan. Ya mungkin yang paling safe, yang paling aman pertama ya mainlah di area yang luas ya. Kita belajar dulu ya. Jadi jangan cuma gaya-gaya.

taruh di instagram ya
Dan.
CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali.
Usai jeda berikut dengan informasi lainnya.
Pastikan Anda tetap bersama kami.